Puluhan pengemudi angkutan online yang tergabung dalam Community Car Online.
Berkumpul di depan Mall Grand Kemayoran, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Pertemuan ini dilakukan sebagai bentuk perlawanan terhadap Peraturan Menteri Perhubungan No. 35.
Yang dinilai merugikan para pengemudi online yang juga sekaligus pemilik kendaraan pribadi.
Mereka menolak pemberlakuan SIM B1 umum dan peraturan yang mengharuskan.
Mobil memakai nama perusahaan tempat bekerja.
Selain akan melakukan aksi damai di depan Istora ataupun maksud kami di depan Istana Negara.
Dan kantor Kementerian Perhubungan. Mereka juga tengah menggugat.
Peraturan Menteri Perhubungan tersebut di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Jika keinginan mereka tidak digubris dan ingkrah di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat,
Maka mereka berencana akan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Sampai keinginan para sopir online dikabulkan.
Ngumpul bareng sesama driver yang tujuannya adalah kita berontak, kita menolak.
Biar Permenhub itu dicabut.
Paling pahitnya direvisi, sesuaikan dengan keinginan para driver.
Rencana aksi hari ini sekitar 1.000 driver, bisa lebih.
Mungkin titiknya kita pusatkan di sini, tapi nanti akan beranting ke seluruh Jabodetabek.
Ini perlu dicermati bahwa ini bukan ancaman, tapi inilah kenyataan.